Eh, ter, ter. Lu lihat apaan?
Ini Terry nggak apa-apa kan ya?
Oh, enggak apa-apa kok, dia udah biasa kesurupan.
Ter, liat apaan, Ter?
Eh, Ter, lu di sini aja, kerjaan lu kan masih banyak.
Jadi biar gue, Putra sama Rika aja.
Emang hari ini jadwal gue posting sama bales-balesin komen di channel kita.
Aku jalan dulu ya.
Lo denger.
Suara gamelan gak sih, Put?
Ya gue denger samar-samar sih, Sur.
Kok gue gak denger ya?
Serius nih, Sur?
Gak ada suara apa-apa ah.
Ada apa sih?
Ngeliat makhluk halus, Put.
Di situ masih ada.
Pergi dia, Put.
Kok muka lu tegang gitu sih? Emang serem itu ya makhluk halusnya?
ntar gue bilang nanti kita jalan jalan aja
Eh.
Si Putra sama si Surya ke mana?
Jo, ini mah gara-gara kamu kan?
Jadi we ditinggalin terus.
Kenapa saya yang selalu dijadiin kambing metal?
gak ada siapa
selalu dijadiin kambing mati
Lain.
Ini teh gara-gara kamu tuh jadi ditinggalin.
Kamu juga tadi bolak balik.
Saya dulu, kamu dulu, kamu dulu, saya dulu.
Kumaha jadi susah.
Bukan susah-susahnya dah kamu tadi.
jadi udah tinggalin
kan kebelet kalo orang kebelet itu kumah sih
Kan jus saya kebelet duluan, Jo.
Jangan berisik, jangan berantem mulu.
Apakah ada titah?
Ih, keren ya Kisanak.
Saya juga mau ikutin ah.
Mari kita susul mereka.
Kalau untuk menyusul.
Ngapain ngajak-ngajak atuh?
Saya mau nemenin Neng Terry.
Udah ketebak soal Neng Terry mah.
Kamu pasti pengen berduaan di sini.
Modus sama teh, udah ikut saya.
ter dulu deh bentar ya
Lagi sibuk ya, mau dibantuin nggak?
Nggak usah, Mas, makasih.
Gak usah modus.
Kita mau ke hutan juga nggak tahu jalan.
Kudu nanya kumaha ya nanyain dulu atuh.
Oh, kalau itu sih tapi nggak jauh, Mas.
Lewat jalan setapak belakang kafe bisa?
Tinggal lurus aja terus agak belok kanan dikit.
Thank you. Jadi tahu kan.
Nuhun ya, Neng.
Gue ngerasa kayak ada yang.
Ih, serem banget sih.
Aura mistis di sini tuh kuat banget.
Yang kalau nggak salah lagi viral itu.
Bentuknya sih mirip, Put.
Tapi kata papa gue, gong itu kan ada di pendopo tengah hutan.
Kok bisa jatuh di sini ya?
Ya aneh juga sih.
Yaudah, nanti kita ajak Algi sama Parjo buat ambil yang lain kalau emang ada. Ya.
Kita balik dulu deh bawa itu.
Eh, tunggu deh, ini.
Emangnya gak ketemu?
Kembalikan gong itu.
Ini Terry nggak apa-apa kan ya?
Oh, enggak.
Dia udah biasa kesurupan.
Ter, lihat apaan, Ter?
Mbak, awas Mbak, hati-hati berat.
Masih banyak yang harus dikerjakan.
Ya udah, kita kan mau evakuasi gamelan yang lain nih, Ter.
Lu tunggu sini ya.
Tapi aman.
Kan kamu yang ngarahin ke sini, Jo.
Kamu teh masih yakin arahnya teh ke sini, Jo?
Ini mah tempatnya serem pisan, Jo.
Yakin gak yakin, saya juga deg-degan ini.
Kalau Apotre hilang.
Saya bisa dimarahin si Abah, bisa dipecat.
Kamu gak sadar?
Ini mah bukan putra yang hilang.
Buat servis aja.
Eta kedenger suara gamelan yo.
Jangan gitu-gitu atuh.
Anggap aja nggak denger.
Kita mah aman, pasti aman.
Kamu kesurupan, Ju?
Mencoba cari jalan keluar, cicing.
Kamu teh punya ilmu?
Tahu aja ini mah.
Gak takut.
Hebat kamu, Jo.
Tapi ini bisa jatuh.
Keren euy kamu. Ajarin saya ntar ya.
Itu berarti bukan saya.
Sekarang kita mau ambil sisa gamelannya.
Jadi ikutin terus ya channel TGS, oke?
Guys, gamelannya ada di sana tuh.
Guys, ini gamelannya lengkap semua nih guys.
Sur? Itu apa, Sur?
Rekaman ini, Put.
Tapi penunggu gamelan ini kenapa cuma
Put, Put, lo inget gak?
Cepat.

kau penasaran kenapa penuh gamelan ini